Gunung Ciremai yang merupakan gunung tertinggi di Jawa Barat bukan menjadi satu-satunya ikon Kabupaten Kuningan.
Namun di wilayah ini terdapat beberapa ikan lain seperti kuda, lalu ada pula ikan kancra bodas atau biasa disebut ikan dewa dan bokor.
Yang juga sering dijadikan tugu di sejumlah tempat di Kuningan.
Beberapa ikon tersebutlah yang menjadi ciri khas tersendiri bagi batik khas Kuningan.
Layaknya batik daerah pada umumnya, corak yang tergambar dalam kain merupakan sesuatu yang khas dari daerah tersebut.
Seperti halnya di salah satu pengrajin batik Kuningan di Desa Cikubangsari, Kramat Mulya.
Pembuatan batik di sini tak jauh berbeda dari yang lainnya.
Batik tulis masih dilakukan secara tradisional dengan menggunakan malam.
Ada pula batik yang dilakukan dengan cara mencetak motif-motif yang sudah ditentukan.
Kemudian dilanjutkan dengan proses pewarnaan dan lainnya.
Dengan menonjolkan berbagai macam corak ikon khas Kuningan seperti kuda, ikan dewa, hingga bokor.
Menjadikan batik Kuningan ini memiliki karakter dan menjadi daya tarik tersendiri.
Bahkan tidak sedikit sejumlah wisatawan mancanegara juga memburu keunikan batik Kuningan tersebut.
Belanja beli batik khas Kuningan buat oleh-oleh ya.
Sama ya. Wisatawan dari mana?
Kadang dari Jepang juga pernah.
Terus dari Australia pernah.
Lagi awal-awal mah ada dari Australia.
Apa yang menarik, Bu, dari coraknya kah atau apanya ini?
Ya, coraknya kan menimbul ini ya, coraknya tuh apa namanya, simbol-simbol yang ada di Kuningan.
Seperti kuda, kuda kuningan, ada ikan juga, ada bokor.
Itu semua yang ada di Kuningan gitu ditampilkan dalam batik ini.
Untuk harga sendiri, batik kuningan per kain dibanderol.
Bervariatif, mulai dari harga 150.000 hingga mencapai jutaan rupiah.
Tergantung jenis kain dan corak batik dan tingkat kesulitan dalam proses pembuatannya.
Anda pencinta mobil antik?
Atau Anda juga seorang kolektor mobil tua?
Siapa tahu hobi Anda tersebut bisa menghasilkan pundi-pundi rupiah.
Seperti Muhammad Abdullah, 29 tahun, warga desa Wonorejo, Lumajang, Jawa Timur.
Yang memulai usaha dari hobi.
Berawal dari kolektor, pada 2015 dirinya pun memberanikan diri membuka bengkel restorasi.
Deretan mobil antik mulai tahun 1946 hingga tahun 1970-an kini berjejer di rumahnya.
Seperti mobil Pontiac tahun 1946, bekas kendaraan bagi kedutaan besar era Presiden Soekarno.
Yang dapat ia ubah menjadi mobil klasik dengan nilai jual yang tinggi.
Kita berdiri itu dari hobi, Mas.
Jadi kita ngerjakan mobil tua itu sepenuh hati.
Kita memulai usaha ini 2015 awalnya dengan jual beli.
Nah, kita menjual barang-barang rosok.
Setelah itu bos-bosnya ini membeli.
Jadi dia pengen sekalian sama restorasi, pulang udah menjadi bagus mobilnya gitu.
Untuk merestorasi satu unit mobil antik dibutuhkan waktu satu minggu hingga 2 bulan.
Tergantung pengerjaan restorasi.
Dan dari usaha bisnis restorasi mobil antik ini,
Abdullah bisa mendapatkan keuntungan hingga puluhan.
Puluhan juta rupiah per bulannya.
Liputan CNN Indonesia.